Aku tahu. Ini pasti ulah Diego.
Dia pasti marah karena bayinya aku ambil kemarin.
Raja, belum ketemu Mona?
Gak ketemu. Gue udah cari Mona ke mana-mana, tapi gak ketemu.
Udah gini aja deh, ini kan operasinya si Baby kan belum kelar.
Lo tunggu aja di situ biar gue nyari.
Emang salah? Hah?

Juga ikut. Ah.
Ini semua gara-gara Clara nih.
Jadi ribet urusannya kan?
Walaupun Mona itu putri.
Kenapa sih dia selalu berhasil merebut semua yang aku inginin?
Ini peringatan Papa terakhir ya.
Kamu nggak boleh lagi bergaul sama Lady.
Lagian kenapa sih, Wak?
kamu sama tante kita itu gak percaya

Kalau itu bukan orang baik-baik.
Kamu kok malah ngatain Papa Parno?
Tapi Papa terlalu posesif sama Tante Citra.
Apalagi sini, Wak? Kenapa Tante Citra masih dibawa-bawa lagi sama kamu?
Gini ya, Pak ya. Aku tahu Papa tuh nggak suka dengan keputusan Tante Citra yang nunda pernikahan Papa.
Tapi gimana pun juga, Papa harus hormatin keputusan Tante Citra.
Bukan malah diem-diem masuk apartemen Tante Citra.
Emangnya papa ngapain sih di apartemen Citra? Hah?
Kok malah ngomongin papa sih, Wak?
harusnya papa yang ngundulin
Ini kok malah terbalik?
Papa, gini ya, Pak ya. Aku tahu banget sifat Papa.
Papa suka main perempuan.
Tante Citra itu perempuan baik-baik.
Jadi aku gak bakal biarin Papa untuk mainin Tante Citra.
Eh, kamu tuh gak boleh bicara seperti itu sama orang tua kamu.
Yaudah gini aja. Lebih baik Papa sekarang pulang ya.
Karena aku hampir malu loh, Pa.
Papa ngapain nyelinap masuk ke apartemen cewek kayak gitu? Hah?
Untung aja aku nggak manggil keamanan untuk nangkap maling.
Gimana sih, bikin malu tau gak?
Tapi ingat ya, kamu nggak boleh lagi dekat-dekat sama Lady.
Sepertinya masih aman.
Karena Dewa nggak curiga sama hubunganku dengan Lady.
Ya Allah, aku merasa miris sekaligus bahagia.
Hari ini, suamiku dan kedua orang tua aku bisa sholat bersama.
Untuk mendoakan kesembuhan Arshila.
Ya Allah, tolong operasi Arshila berhasil.
Tolong selamatkan bayi kami.
Sembuhkanlah dia dan kembalikan dia ke pelukan kami.
Supaya aku dan Raja bisa merawat dan membesarkan anak kita.
Di mana sih ruangan sholatnya?
Dari tadi nggak balik-balik, bikin bete aja deh.
Mendingan aku ke kamar mandi dulu sebelum balik ke ruang operasi.
Anak buah aku barusan ngabarin.
Katanya mereka berhasil menangkap Clara.
Bagus. Kasih dia pelajaran.
Biar dia tahu.
Dia berurusan dengan siapa.
Semoga operasi kamu lancar dan sukses ya, Nak.
Om selalu mendoakan keselamatan kamu.
Mas pasti nyariin orang yang punya handphone ini ya?
Maaf Mas, handphonenya ketinggalan.
Oh ya udah, nanti saya ambil ya.
HP-nya ketinggalan di musola.
Diam gak? Kayak bocah aja lu berisik.
Aku tahu. Ini pasti ulah Diego.
Dia pasti marah karena bayinya aku ambil kemarin.
Raja, belum ketemu Mona?
Gak ketemu. Gue udah cari Mona ke mana-mana, tapi gak ketemu.
Udah gini aja deh, ini kan operasinya si Baby kan belum kelar.
Lo tunggu aja di situ biar gue nyari Mona.
Saya jadi ingat Citra.
Waktu Clara masih kecil dan sakit.
Kita sampai nggak tidur semalaman begadang, kamu ingat?
Saya juga ingat kita sampai ganti-gantian.
Siapa yang jagain Clara dan siapa yang tidur.
Kamu pernah tidur sambil berdiri sambil gendong Clara.
Waktu Clara sakit.
Kamu sambil duduk, terus kamu ketiduran sampai kamu mau jatuh.
Aduh, kita sekarang bisa ketawa, Mas.
Dada saya sakit, Citra.
asal atau tidur
iya asal ini
Mas.
Saya nyesel banget cerai sama kamu.
Aku juga nyesel kita bercerai.